Doakan ibu semoga bisa menjagamu di kandungan ini dengan baik.
Semoga ibu bisa menghadapi semua cobaan yang bertubi-tubi ini.
Ya sebelah mananya?
Ada apa sih, Mbak?
Nggak tahu, Pak. Kayaknya ada kecelakaan.
Sebentar ya Pak, saya lihat dulu.
Jangan tinggalin Wiwin, Bang. Wiwin mengandung anak abang. Bangun, Bang. Aku hamil, Bang. Bang Oji, bangun. Bangun,
Kamu tidur di mana?
Saya sedang berduka. Untuk apa kamu memikirkan laki-laki yang tidak bertanggung jawab itu?
Sedangkan dia mati.
Bersama perempuan simpanannya. Suami saya memang
Tapi abang nggak lebih baik daripada
gak tahulah bang saya bisa tidur dimana aja kok
Semoga ibu bisa.
Semua cobaan yang bertubi-tubi ini. Iya, saya sudah di Jalan Mawar.
Sebelah mananya? Di mana? Rampok! Rampok, tolong! Rampok, tolong! Rampok, tolong! Tolong! Ah! Di mana aku?

Sekarang nggak punya apa-apa. Rumah saya sekarang dijual sama suami saya.
Sekarang saja saya tidur di pool taksi. Jadi bagaimana saya
Bisa membayar utang saya, Bu. Maafkan kami, Nak. Kami sudah banyak.
Karena Bu Wiwin sudah menjatuhkan perampok itu tadi pagi.
Nak Wiwin sudah menolong saya.
Kalau Nak Wiwin tidak memukul perampok itu.
Pasti perhiasan saya udah hilang.
Perhiasan itu berlian-berlian mahal yang akan saya titipkan di bank.
Nggak apa-apa, Bu. Itu kan cuma kebetulan saja.
Karena Ibu Wiwin sudah menolong kami.
Ibu Wiwin kehilangan janin yang ibu kandung.
Aku gak mau kehilangan janinku.
Bu Wiwin, kami minta maaf yang sebesar-besarnya, Bu.
Aku gak mau kehilangan janinku.
Sabar ya, Nak ya.
Kami tidak jadi menjual rumah itu.
Karena kami akan memberikan rumah itu pada orang yang sangat membutuhkan.
Pak, kami berani membeli dengan harga tinggi loh, Pak.
Terima kasih, Pak.
Memang semula kami punya rencana mau menjual rumah itu.
Tapi setelah kami ketemu dengan seseorang.
Orang, ya niat.
Kami jadi berubah, Pak.
Kami akan memberikan rumah itu sama seseorang, Pak.
Akan memberikan rumah sebesar itu.
Kalau kesehatan kamu belum pulih benar, tidak usah narik dulu.
Gak apa-apa kok, Pak. Saya udah mendingan.
Ada orang mencari kamu kemarin.
Kelihatannya sih sangat penting.
Siapa ya, Pak?
Ah, itu mereka datang, Win.

Alhamdulillah, Bu. Saya udah mendingan.
Bu Wiwin, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas pengorbanan Ibu Wiwin kepada kami.
Sebagai ungkapan terima kasih itu, kami akan memberikan hadiah sebuah rumah kepada Bu Wiwi.
Iya, kami tahu selama ini sejak rumahmu dijual sama suamimu, kamu sudah tidak punya tempat tinggal lagi.
Maka dari itu, kami ingin memberikan rumah itu yang rencananya akan kami jual.
Rumah itu tidak jadi kami jual, Nak.
Rumah itu akan kami berikan sama Nak Wiwit.
Dan kami harap rumah itu bisa bermanfaat.
Untuk Bu Wiwin.
Ya misalnya dijadikan panti asuhan mungkin.
Jadi Ibu Wiwin nggak usah menarik taksi lagi.
Alhamdulillah, terima kasih Pak, Bu.
Saya nggak nyangka Bapak dan Ibu begitu baik sama saya.
Padahal saya sempat menyusahkan bapak dan ibu.
Kamu memang pantas menerima semua ini, sayang.
Karena kamu sangat baik dan berhati mulia.
Sampai jumpa.
saya juga sangat baik